Ribuan peserta mudik gratis Sahabat Ganjar tiba di masing-masing kampung halaman pada Kamis 28 April.
Kedatangan para pemudik disambut pengurus DPW dan DPC Sahabat Ganjar di wilayah setempat.
Sahabat Ganjar mengadakan acara mudik gratis yang diikuti ribuan pemudik.
Para peserta mudik gratis Sahabat Ganjar tiba di kampung halaman masing-masing pada Kamis 28 April.
Dan disambut oleh pengurus DPW dan DPC Sahabat Ganjar di wilayah setempat.
Pada malam hari ini kita menyambut para pemudik dari Jakarta yang datang ke Jawa Tengah, khususnya ke Solo.
Dan sekitarnya. Dengan diselenggarakannya mudik gratis dari Sahabat Ganjar ini.
Semoga dapat berlanjut di tahun-tahun berikutnya.
Sementara sahabat Ganjar dari DPC Wonogiri berharap kegiatan ini bermanfaat bagi para pemudik.
Saya menyambut kedatangan pemudik dari Jakarta. Semoga bermanfaat bagi para pemudik semuanya. Terima kasih.
Para peserta mudik gratis ini dilepas Dewan Pembina Sahabat Ganjar.
Dan Ketua DPW Sahabat Ganjar DKI Jakarta.
Pelepasan dilakukan dengan mengibarkan bendera Sahabat Ganjar di Taman Mini Indonesia Indah pada Rabu pagi.
Beberapa daerah yang menjadi titik mudik gratis kali ini meliputi sejumlah wilayah di Provinsi Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Mudik gratis Sahabat Ganjar telah memberangkatkan 30 bus dengan total 1.580
Pemudik. Terima kasih, sahabat Ganjar.